Tadi Tati cerita, Mak. Mak katanya mau ngecat pagar. Tati! Iya, Mak. Kenapa, Mak? Emang Mak ngomong sama lo kalau pagar mau dicat warna merah bata? Enggak, Mak. Terus kenapa pagar emak jadi warnanya merah bata?
Itu, Mak. Tadi Ojak niatnya mau bantuin emak.
Mak kagak mau tahu.
Pokoknya lo balikin tuh pagar emak jadi warna putih.
Tukang ojek libur, Mas?
Tukang ojek mana ada libur, Mbak.
Terus pada ke mana?
Pada narik, Mbak.
Masih lama, Mas?
Yang satu sih tukang ojeknya lagi narik agak jauh, Mbak.
Yang satu lagi lagi sibuk tuh mikirin pulang kampungnya.
Yang satu lagi sibuk disuruh-suruh sama mertuanya.
Tunggu aja, Mbak.
Nah, bang, bang, bang, bang.
Nah, kalau ini tukang ojek yang lagi sibuk disuruh-suruh sama mertuanya.
Bang, anterin yuk.
Pak Haji, Laras duluan ya. Iya.
Kalau Neng Laras butuh freelance, pikirin yang ngomongin Pak Haji tadi ya.
Makasih, saya duluan.
Masya Allah, Din.
Lu.
tidur mulu pak aji
Maghrib dari mana?
Asar aja belum.
Masih lama dong.
Kalau lo punya banyak waktu luang.
Anak muda kagak tahu freelance.
Kerja sampingan sama gua.
Lagi olahraga aja.
Olahraga kok bawa belanjaan?
Tadi abang lihat Mas Pur.
Abang kirain ke sini Mas Pur jemput naik ke pasar.
Makanya abang kejar.
Gak ada uang pas aja, Bang.
Gak ada, Mbak.
Jangan marah ya, Neng.
Abang gak percayaan banget.
Abang bukan nggak percaya.
Abang dibutakan cemburu.
Tapi kan cemburu tandanya sayang, Neng.
Cemburu itu tanda gak percaya.
Kan Tini udah bilang.
Tini gak ada apa-apa sama Mas Pur.
Udah ya, Bang.
Vini masuk dulu.
Mesti bantuin Bu Sarah masak.
Tapi jangan marah ya.
Tini nggak janji ya, Bang.
Gimana urusan
Minta tolong.
Iya. Bentar.
Tolong Pak Haji jangan ngomongin itu lagi.
Ya elah, segitu doang, Din.
Tisna sama Purnomo belum balik juga.
Belum balik, Bang.
Mana sih tuh anak?
Ya, Mas, nggak boleh dipulangin, Mas.
Loh, kan saya cuma minjem sambil nunggu tukang ojeknya.
Ya nggak boleh.
Situ kan udah baca, berarti harus beli.
Gimana sih? Jadi saya harus beli nih?
Iya dong, situ kan udah baca.
Dari mana?
Dari rumah majikannya Tini.
Det, tadi gue di jalan papasan sama Mas Pur.
Gua teriakin kagak mau berhenti.
Gua kejar, kagak kena.
Hah, gua rasa dia mau.
Lu mau ke mana, Det?
Gue balik dulu ya.
Gue dari tadi di sini.
Cerita gue belum kelar.
Lo cerita aja dah sama Indro.
Oh iya, Ndro.
Saya juga harus nyiapin barang-barang buat dagang.
Tak tinggal dulu.
Ini foto siapa, Mas Pur?
Ya beda lah, Mot.
Ini foto beberapa tahun yang lalu.
Tapi sekarang ganteng kan?
Mas.
kerumah semua itu
Maaf mas, tadinya saya ada 10.000, tapi tadi dipaksa beli koran 4.000, saya 6.000.
Kalau enggak nih bawa aja korannya.
Udah gak usah dah.
Masya Allah, Babe ngapain?
Lu lama banget. Gua ngecat duluan.
Tenang, KTP sama kakak udah di tangan, bro.
Kok lu nggak bilang dari tadi toh?
Ya wis lah, Bro.
Kenapa, Mas Pur?
Gue gak jadi mudik gratis.
Nggak ada bis gratis yang ke Semarang.
Ya terus kenapa, Pur?
Ternyata mudik gratisnya bukan buat semua.
Nya.
Tapi khusus buat orang-orang yang sudah berkeluarga.
Terus kenapa kamu gak bisa?
Tis, kan udah jelas.
Khusus buat orang-orang yang udah berkeluarga.
Pacar aja gak punya.
Sangat paham, Pur.
Eh, Jak, ngapain sih lu?
Ini dulu habisin.
Itu warna merah bata.
Lah.
Kata Tati, emak kagak suka warna merah bata.
Emang lu kagak tahu si Mae mau warna apaan?
Kagak tahu, Be.
Makanya ojak mau cat putih sebelum mau pulang.
Apaan yang sebelum mak pulang?
Mai masuk dulu.
Itu pagar emak, kenapa warnanya jadi merah bata?
Tadi Tati cerita, Mak.
Emak katanya mau ngecat pagar.
Iya, Mak. Kenapa, Mak?
Kalau tuh pagar mau dicat warna merah bata.
Kenapa pagar emak jadi warnanya merah bata?
Tadi ojak niatnya mau bantuin emak.
Mak kagak mau tahu.
Pokoknya lo balikin tuh pagar emak jadi warna putih.